Ini semua, sekarang aku baru menyadari tanggung jawab menjadi seorang raja sangat begitu besar.
Masalah terus silih berganti. Tidak pernah memberikan aku istirahat. Maafkan aku, Ayahanda.
Selama ayahanda menjabat sebagai Raja Pajajaran, aku tidak pernah membantu.
Ayahanda. Aku selalu saja merepotkan Ayahanda dengan tingkah lakuku yang tidak penting.
Yang selalu saja membuat masalah.
Aku akan menyelinap ke dalam kamar.
Kalau aku berhasil membunuh Prabu Anom Surawisesa.
Aku akan mengambil lagi kain ini.
Tidak akan ada yang tahu.
Kalau aku pelakunya.
Jika Raja Pajajaran gugur,
Raden Walang Sungsanglah yang akan naik tahta.
Tapi kalau aku gagal.
Secepatnya aku harus melarikan diri.
Lalu Prabu Anum Surawisesa akan menemukan kain ini.
Dan dia akan menuduh Raden Walang Sungsang pelakunya.
Aku akan mengambil keuntungan paling besar dari kejadian ini.
Siapa pun yang akhirnya menjadi Raja Agung Pajajaran.
Akan kunikahkan sama putriku.